Pada saat ini kami sudah mengevaluasi hasil daripada SKB.
Pada Jumat minggu lalu, pemerintah mengumumkan surat keputusan bersama empat menteri.
Yakni Menteri Pendidikan, Menteri Dalam Negeri, Menteri Agama, dan Menteri Kesehatan tentang pembelajaran tatap muka. Penggunaan dana BOS.
Dalam SKB yang dibacakan Mendikbud Nadiem Makarim,
Pemerintah memutuskan untuk membuka kembali pembelajaran tatap muka mulai Januari 2021.
Namun pemerintah memberikan kewenangan kepada kepala daerah.
Untuk menentukan kesiapan pembelajaran tatap muka ini. Bukan pemetaan. Pasalnya,
Kebijakan pemerintah tentang pembelajaran tatap muka.
Membuat wali murid di Situbondo, Jawa Timur dilematis.
Kekhawatiran muncul lantaran kasus positif COVID-19 di Situbondo terus naik.
Hingga melebihi 830 kasus.
Apalagi dua sekolah ini gurunya ada yang positif.
Tapi gimana lagi, namanya kalau udah kebijakan sekolah tatap muka ya harus tatap muka.
Saya berharap pemerintah bisa mengambil kebijakan dengan benar.
Reaksi beragam dikeluarkan dari para murid, mulai dari siswa SD hingga mahasiswa.
Sebagian siswa berpendapat setuju jika sekolah dibuka.
Namun sebagian di antaranya menolak wacana pembukaan sekolah di masa pandemi COVID-19.
Para siswa merasa cemas jika nantinya kembali ke sekolah lantaran takut terpapar COVID-19.
Tanggapan saya ketika kampus akan dibuka.
Dengan pembelajaran offline, saya kurang setuju.
Untuk di universitas saya khawatir karena kan tidak bisa dikontrol gitu.
Karena kalau sekolah di rumah kadang nggak fokus, terus aku pengen bareng sama teman-teman.
Karena saya ingin bermain dengan teman dan kalau sekolah di rumah itu pelajaran kurang paham.
Ada cerita bareng-bareng aja sama temen.
Kan udah akhir tahun nih, udah kelas 12, daripada di rumah terus bosen. Yang dia.
Para pelajar ini berharap bahwa pihak pemerintah dan pihak sekolah memberikan jaminan.
Bahwa pembukaan sekolah tidak akan menimbulkan klaster baru COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.